Ratusan pengemudi ojek yang tergabung dari sejumlah organisasi pengemudi ojek.
Kembali menggelar aksi unjuk rasa di kantor PT Gojek Indonesia Cabang Medan Kamis siang.
Para pengemudi ojek daring ini sempat melempari kantor Gojek dengan botol air mineral.
Yang dikawal ketat petugas kepolisian.
Unjuk rasa ini sempat diwarnai kericuhan.
Sejumlah pengemudi yang kesal dengan kebijakan PT Gojek Indonesia.
Sempat melempari kantor Gojek cabang Medan di Komplek CBD Jalan Padang Golf, Polonia Medan, Sumatera Utara.
Dalam aksinya, ratusan massa pengemudi ojek menuntut PT Gojek Indonesia.
Mengkaji ulang kebijakan suspend sepihak terhadap pengemudi yang belum jelas kesalahannya.
Masa juga menuntut agar PT Gojek Indonesia Cabang Medan tidak menerima pengemudi baru.
Yang kini jumlahnya semakin banyak.
Bila tuntutan mereka tidak direspon, massa mengancam akan memboikot pemilu legislatif.
Dan Pilpres mendatang.
Yang utama adalah banding massal.
Banding massal artinya kami meminta agar pihak Gojek mengkaji ulang.
Suspend sepihak yang dilakukan terhadap rekan-rekan kami.
Dibanding menerima yang rencananya menerima penerimaan driver baru.
Yang notabene saat ini sudah terjadi persaingan tidak sehat di lapangan.
Sehingga bagi kami lebih baik membuka banding massal.
Dengan banding itu mungkin ada pertimbangan mana.
Yang layak untuk diamnesti, mana yang tidak.
Bukan artinya kami menuntut amnesti, tapi banding massal.
Kalau memang layak, kesalahan-kesalahan ringan.
Kalau memang ada hukuman silakan.